Kondisi keterpurukan ekonomi yang dialami Indonesia saat ini.
Diprediksi menjadi yang pertama kalinya sejak krisis ekonomi tahun 1998.
Indonesia Financial Group IFG dalam webinar bertajuk Cegah Rugi Semasa Pandemi.
Optimistis, banyak peluang investasi yang memiliki potensi dan layak dipertimbangkan.
Guna menuju pemulihan ekonomi nasional.
Hal senada diungkapkan staf khusus Menteri Keuangan Bidang Kebijakan Fiskal dan Makroekonomi.
Ia menyatakan bahwa perekonomian Indonesia tetap tangguh menghadapi dampak ekonomi pandemi.
Hal tersebut tercermin dari adanya sinyal positif pada beberapa indikator.
Serta penerapan strategi pemulihan ekonomi nasional.
Serta pemberian fasilitas dan insentif.
Hingga 2 November 2020, realisasi anggaran pemulihan ekonomi nasional.
Realisasi anggaran tersebut telah disalurkan pada berbagai program.
Seperti perlindungan sosial, usaha kecil menengah, dan penanganan kesehatan.
Yang diharapkan dapat mengurangi dampak sosial dan tekanan ekonomi akibat pandemi.
Pemerintah sudah melakukan perannya sebagai kebijakan counter cyclical.
Jadi pas ekonomi kondisinya turun,
Kita justru stimulus perekonomian ditambah.
Bisa dilihat juga kan kemarin BPS baru mengeluarkan angka pertumbuhan ekonomi.
Bisa dilihat bahwa terjadi pick up di konsumsi, terjadi pick up di investasi.
Kemudian juga talent tetap terjaga di level yang surplus.
Salah satunya itu adalah kalau sisi konsumsi, karena kita melakukan tadi.
Salah satunya stimulus di sisi demand dalam bentuk perlindungan sosial.
IFG menilai bahwa kondisi tersebut menjadi
Salah satu indikasi bahwa pelaku pasar merespon positif upaya pemerintah.
Hal itu tercermin dari akumulasi terhadap aset berisiko seperti saham maupun reksadana saham.
Ya, kami dari IFG Group ya ingin membuat banyak produk yang bermanfaat buat customer kami. Ya.
Dan produk-produk ini sebenarnya bagian dari upaya kami sebagai kuasi pemerintah dalam hal.

Mensukseskan program financial inclusion atau financial deepening ya.
Berbagai kebijakan pemerintah untuk mendorong pemulihan ekonomi negara.
Diakini mulai menunjukkan hasil positif.
Industri terkait farmasi adalah industri yang diharapkan investor.
Dan akan menjadi leader defensif dalam kondisi krisis, khususnya menghadapi masalah kesehatan.
Peluang sektor bisnis dengan ekspor oriented seperti CPO dan minerals.
Juga memiliki potensi mencetak gain untuk investor.
Ada juga peluang di sektor lain seperti telekomunikasi dan peluang terkait logistik dan pengiriman kargo.